Untuk menentukan satu Ramadan 1444 Hijriah.
Kementerian Agama Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Melakukan pemantauan hilal di Pantai Sindangkerta, Cipatujah.
Persiapan pemantauan hilal mulai dilakukan oleh Badan Rukyat dan Hisab.
Kementerian Agama Kabupaten Tasikmalaya pada Jumat pagi.
Petugas membawa dan menyiapkan alat-alat seperti teleskop.
Pemantauan hilal kali ini dilaksanakan di Pantai Sindangkerta, Cipatujah.
Peserta pemantauan hilal tidak lagi dibatasi hanya 8 orang seperti tahun lalu.
Peserta yang memantau hilal kini berjumlah belasan orang yang terdiri.
Dari perwakilan pemerintah, ormas, keagamaan, hingga aparat.
Nantinya hasil pengamatan hilal akan dilaporkan langsung kepada Kementerian Agama.
Sebagai bahan pertimbangan penentuan 1 Ramadan 1444 Hijriah.
Di Cipatujah, insya Allah kami akan memakai.
Alat yang sudah diberikan oleh pemerintah daerah.
Insya Allah akan hadir BRD Badan Hisab Rukyat Daerah.
Insya Allah akan hadir didampingi oleh Pengadilan Agama dari Kemenag, dari MUI.
Dari pemerintah daerah dan ormas Islam termasuk NU Muhammadiyah.